Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Bingung memilih santap siang apa di Jakarta?
Kulineran di sekitar kampus bisa menjadi jawabannya.
Di sana tersedia beragam menu makanan yang bisa dipilih dengan harga yang terjangkau.
Dan kali ini Indrayani Laksmi akan memberikan rekomendasi kuliner menarik yang ada di sekitaran kampus di Jakarta. Bukan rahasia lagi ya kalau kuliner di sekitaran kampus itu terkenal dengan harganya yang murah. Bukan hanya masalah harga saja, tapi wilayah
Kulineran di sini juga terkenal karena memang kelezatan makanannya. Dan di segmen Makan Yuk kali ini saya akan
Kuliner yang ada di sekitaran kampus, salah satunya adalah kampus di Jakarta Barat.
Harga yang murah kerap menjadi pertimbangan bagi mahasiswa untuk memilih tempat makan.
Selain itu, faktor jarak juga menjadi penyebab tempat makan di sekitar kampus selalu ramai oleh mahasiswa.
Jarak yang dekat membuat mahasiswa mudah mendapatkan makanan sebelum atau setelah beraktivitas di kampus.
Namun ternyata tempat makan di sekitar kampus.
Juga kerap menarik pengunjung dari luar lingkungan kampus.
Salah satunya di Jalan U Kemanggisan, Jakarta Barat.
Di ruas jalan ini setidaknya ada 20 penjajah makanan, mulai dari penjual kaki lima hingga restoran.
Kira-kira makanan apa ya yang paling direkomendasikan pengunjung?
Orang-orang sih biasanya belinya ayam Rocky. Selain itu paling ayam PSP sih.
Kalau saya sih sukanya Thai tea ya, yang di sebelah sini. Harganya murah terus enak. Kayaknya yang Blenger PSP.
Nah, ada berbagai macam makanan favorit dari sejumlah warga di kawasan Jalan U Kemanggisan.
Ini dia nih tempat makan dengan keju melimpah tapi harganya murah.
Nah, di sekitaran Binus Syahdan ini memang salah

Ini ayam berbalut keju yang harganya sangat murah meriah dan juga mengenyangkan.
Potongan daging ayam diberi pelengkap saus keju, dimakan bersama nasi hangat atau kentang goreng.
Keju memang memiliki tempat tersendiri di hati penikmatnya.
Apalagi belakangan ini kuliner dengan lelehan keju juga sedang digandrungi.
Rumah makanan serba ayam dan keju ini.
Harganya disesuaikan dengan kantong mahasiswa yang menjadi target utamanya.
Harganya berkisar antara 15 hingga 34 ribu rupiah.
Tepat di samping gedung Universitas Tarumanegara 1.
Kawasan kuliner Tanjung Gedong Baru ini selalu ramai pengunjung.
Kebanyakan dari mereka adalah mahasiswa.
Ada lebih dari 20 penjual makanan dengan konsep.
Kira-kira kuliner apa saja ya yang jadi favorit di sini?
Ayam Pak Gembus di pojok sana.
Terus ada sate kambing.
Pak Gembus, terus nasi tim, sama mie yamin juga enak.
Di kedai makanan pertama yang saya kunjungi,
Saya memesan menu paling favorit, yaitu
Sejak jam 9 pagi hingga 8 malam.
Rumah makan ini tidak pernah sepi pengunjung.
Di sini juga tersedia menu bakso dan nasi goreng dengan harga Rp18.000.
Sate santan ini yang paling dominan dari rasanya itu adalah manis.
Dan yang paling saya suka untuk tempat makan di area Untar ini.
Memang lokasinya bisa dibilang adalah sangat strategis.
Selain itu, pelayanannya juga cepat.
Saya juga mencoba menu favorit lainnya di sini.
Yaitu ayam bakar tanpa tulang yang dibalut keju dan potongan kentang renyah.
Buat Anda yang bingung ingin mencari makanan apa di kawasan Jakarta Barat,
Anda bisa datang ke kawasan universitas di daerah S. Parman ini.
Karena di sini ada banyak sekali makanan-makanan.
Dengan beraneka menu makanan yang disediakan.
Harganya pun sangat murah meriah.
Bagaimana? Tertarik mencoba kuliner di sekitar kawasan kampus?
Indrayani Laksmi, Jakarta.